Menyampaikan isi dupliknya secara bergantian.
Penasihat hukum terdakwa Kuat Ma'ruf menyebut
Isi tuntutan dan replik jaksa tidak mampu membuktikan keterlibatan kliennya.
Tim penasihat hukum juga menilai tuntutan jaksa kepada Kuat Ma'ruf.
Hanya berupa asumsi imajinatif.
Serta tidak mau mencermati keterangan saksi-saksi yang ada.
Selama proses persidangan.
Hal ini disampaikan 8 orang tim kuasa hukum Kuat.
Dalam persidangan lanjutan perkara dugaan pembunuhan berencana. Baik, saya penuntut umum.
Brigadir Yosua yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa pagi.
Isi duplik memuat sejumlah bantahan.
Di antaranya seperti bantahan tuduhan JPU soal perselingkuhan.
Antara Putri Candrawathi dan Yosua yang diketahui oleh Kuat Ma'ruf.
Mewakili terdakwa, penasihat hukum menyebut.
Kuat tidak pernah bertemu Ferdy Sambo di lantai 3 rumah Saguling.
Terkait pertemuan yang membahas rencana pembunuhan.
Bahwa seluruh dalil penuntut umum.
Hanya berdasarkan asumsi, indikasi tidak berdasar.
Dan imajinatif penuntut umum yang sangat disayangkan.
Digunakan oleh penuntut umum dalam menentukan nasib terdakwa dalam perkara a quo.